Warga Desa Ungga, Kecamatan Praya Barat, Kabupaten Lombok Tengah, Nusa Tenggara Barat berunjuk rasa.
Di kantor kepala desa pada hari Selasa. Mereka memprotes kepala desa setempat yang diduga
Melecehkan istri seorang warga yang tengah bekerja di Arab Saudi. Warga yang mencoba
Menerobos masuk kantor desa bentrok dengan aparat kepolisian yang berjaga. Warga akhirnya berhasil.
Masuk kantor desa. Dengan kawalan aparat, kepala desa memberikan klarifikasi atas tuduhan tersebut.
Dan menyatakan tidak pernah melakukan hal itu. Sementara suami perempuan yang diduga
Dilecehkan oleh kepala desa menyatakan akan segera meminta istrinya pulang untuk dikonfirmasi.
Ratusan warga di Desa Sawo Mojokerto, Jawa Timur yang didominasi ibu-ibu rumah tangga.
Berunjuk rasa menolak aktivitas penambangan pasir dan batu di desa mereka Rabu siang.
Dengan membawa poster dan spanduk, mereka menuntut area galian C yang beroperasi sejak satu bulan.
Lalu segera ditutup. Para pengunjuk rasa menganggap aktivitas galian C yang diduga tak memiliki izin.
Sudah sangat meresahkan. Menurut warga, aktivitas galian C akan merusak lahan pertanian mereka.
Tak hanya itu, mereka juga khawatir jalan poros penghubung antar desa rusak akibat.
Lalu lalang truk pengangkut hasil tambang bertonase berat. Tim Liputan CNN Indonesia.